Sebelumnya, razia narkoba yang digelar kepolisian di Lembaga Pemasyarakatan Bengkulu.
Kamis malam berlangsung ricuh.
Polres Bengkulu bahkan menangkap dua sipir di samping 8 narapidana yang menghalangi razia.
Polres Bengkulu menggelar razia mulai pukul 16 hingga 16.15 waktu Indonesia Barat.
Razia itu mendapat penolakan tidak hanya dari narapidana, tapi juga sipir.
Kericuhan pun terjadi pukul 17.
Polisi akhirnya menangkap belasan orang yang diduga sebagai provokator penolakan itu.
Delapan adalah narapidana, sedang yang lainnya adalah sipir penjara.
Termasuk Kepala Pengamanan Lembaga Pemasyarakatan.
Salah satu narapidana yang ditangkap terluka kepalanya saat proses penangkapan.
Hingga saat ini ratusan polisi bersiaga mengamankan lokasi.